Sebagai gelaran olahraga multi event khusus untuk para atlet penyandang disabilitas,
Sejumlah fasilitas dan sarana di ASEAN Para Games di Solo ini tentu harus dipersiapkan secara khusus.
Salah satunya adalah fasilitas transportasi dari dan menuju tempat venue pertandingan.
Khususnya untuk para atlet pengguna kursi roda yang pastinya membutuhkan akses dan space khusus.
Untuk bisa menaiki mobil yang sudah disediakan panitia.
Fasilitas transportasi untuk para atlet penyandang disabilitas.
Didukung langsung oleh Kementerian Perhubungan.
Salah satunya adalah dengan menyediakan 65 unit mobil minibus.
Yang sudah dimodifikasi khusus untuk pengguna kursi roda.
Menurut Mas Taryoko sendiri gimana fasilitas ini, Mas?
Nggak bisa sendiri, apa emang harus ada bantuan orang? Ya kalau sistem ini kita memang harus dibantu, kecuali yang hidrolik. Nah, kita bisa langsung itu naik, kita masuk sendiri. Kalau
Seperti ini, ram seperti ini kita memang harus dibantu naik turunnya. Dan itu sudah sangat membantu buat kami pengguna.
Dan kita disiapkan seperti ini buat safety kursi roda.
Itu ke mana nih, Mas?
Ini diikat ke ban biar kursi roda nggak goyang.
Para atlet dari negara tetangga pun juga merasa sangat terbantu dengan fasilitas.
Bagi penyandang disabilitas di ajang ASEAN Para Games Solo.
Alhamdulillah, pendapat saya begitu bagus.
Semua tempat ada kemudahan untuk semua orang berkerusi roda.
Tempat pun disediakan, orang-orang pun tolong membantu untuk para atlet.
Selain 65 unit mobil minibus khusus pengguna kursi roda,
Panitia pelaksana ASEAN Para Games juga menyediakan 65 bis medium.
Untuk penyandang disabilitas lain yang tidak menggunakan kursi roda.
Persiapan ini semua berdasarkan pengalaman menggelar ASEAN.
perusahaan yang terkenal di jepang
Di Jakarta dan Peparnas 2020 di Papua.
Modifikasinya kan ini semua bantuan dari Kemenhub.
Kemungkinan inspirasinya waktu di PON di Papua, kalau nggak salah loh.
Peparnas ya kalau nggak. Itu mungkin inspirasinya itu.
Jadi mereka sudah mendesain sedemikian rupa.
Kalau dulu di Papua kan informasinya elf yang agak tinggi.
Nah, sekarang Hiace itu agak rendahan.
Harapannya, fasilitas transportasi untuk para penyandang disabilitas ini.
Tak hanya ada saat event besar seperti ASEAN Para Games saja.
Namun juga di transportasi umum yang bisa digunakan masyarakat penyandang disabilitas.
Erlangga Wisnuaji, Fajar Ahmad, Solo, Jawa Tengah.